Beberapa hari terakhir penjualan kelapa hijau naik hingga 30%.
Warga berbondong-bondong berburu buah kaya manfaat ini untuk mendapatkan khasiatnya.
Apa saja? Berikut informasinya.
Di saat pemberlakuan PPKM darurat,
Harga kelapa hijau di sentra penjualan kelapa kawasan Sunter, Jakarta Utara mengalami kenaikan.
Dari semula berkisar 13 hingga 15 ribu rupiah, kini menjadi 20 ribu rupiah per buahnya.
Tingginya permintaan konsumen menjadi salah satu penyebabnya.
Kalau soal kenaikan harga itu per satu minggu terakhir ini, Pak. Nah, satu minggu terakhir ini.
Kalau untuk soal kenaikan harga memang pasokan barangnya yang nggak ada sekarang.
Susah dari pengirim juga sekarang memang.
Susah. Itu salah satu faktor kenapa harga kita mahal.
Biasanya Supri menjual 100 butir kelapa hijau setiap hari.
Namun, sejak sepekan terakhir, jumlahnya meningkat.
Supri mengaku bisa menjual 300 hingga 500 buah kelapa perharinya.
Para konsumen beramai-ramai membeli kelapa hijau dengan alasan untuk meningkatkan imunitas tubuh.
Ya pokoknya ya pengen.
Ini supaya badan seger ya, saya minum aja seminggu sekali.
Buat meningkatkan imun tubuh gitu kan.
Sekarang kan masa pandemi, ya kan, masa pandemi untuk meningkatkan imun tubuh, saya memilih kelapa hijau.
Dokter spesialis gizi Rumah Sakit Brawijaya, Sindiawati Pujiaji mengatakan air kelapa hijau mengandung kalium cukup tinggi.
Konsumsi air kelapa hijau dapat dilakukan kapan saja dengan porsi secukupnya.
Guna melengkapi kebutuhan cairan.

Ia menambahkan bahwa teori air kelapa hijau dapat meningkatkan imunitas belum dibuktikan melalui sebuah penelitian.
Saya belum membaca ada penelitian yang meneliti antara hubungan air kelapa dengan mempercepat penyembuhan atau menaikkan daya tahan tubuh.
Itu saya belum baca sampai sekarang.
Yang pasti mereka sumber elektrolit.
Dan elektrolit yang lumayan banyak di situ adalah kalium.
Jadi pada orang-orang yang memang
Mengalami kekurangan kalium.
Itu akan terbantu dengan adanya air kelapa tersebut.
Tapi kalau pada orang-orang yang kaliumnya lagi tinggi,
Ya mesti hati-hati ke arah situ.
Bukan melulu air kelapa hijau.
Yang dibutuhkan tubuh di tengah kondisi pandemi seperti saat ini adalah asupan nutrisi dari berbagai makanan sehat.
Seperti buah-buahan, sayur, dan masakan rumah berbahan segar.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.